Ya, berbicara soal proyek infrastruktur, tidak hanya MRT, karena pemerintah sudah menandatangani 3 proyek tol baru.
Dengan penandatanganan perjanjian pengusahaan jalan tol untuk 3 ruas tol baru tersebut,
Maka para pemegang konsensi dapat melanjutkan ke tahap selanjutnya.
Yakni melakukan lelang konstruksi hingga proses pemenuhan fisik jalan tol.
Apa saja tol baru Jokowi tahun 2017?
Berikut kami hadirkan proyek tol baru era Jokowi, kami akan membahas lebih lengkap.
Baik, kita lihat pertama yaitu Tol Baru Sumatera Utara.
Pekerjaan ruas tol Kuala Tanjung Tebing Tinggi Parapat yang menjadi penunjang destinasi kawasan Danau Toba ini.
Memang diharapkan dapat mendongkrak jumlah wisatawan yang datang ke Danau Toba dan juga Sumatera Utara.
Data terakhir menyebutkan bahwa jumlah wisatawan yang menuju ke Sumatera Utara itu sejumlah 200 ribu dengan 60 ribunya merupakan wisatawan.
Yang mengunjungi wilayah Danau Toba.
Dan ini memang proyek yang akan dibangun dengan panjang mencapai 143,25 km.
Dana yang dibutuhkan itu sebesar 13,45 triliun rupiah dan izin konsesi bagi pengelola jalan tol itu selama 40 tahun.
Dan memang ini sudah ditandatangani, tinggal pelaksanaannya akan dilakukan dan memang pemerintah sendiri menargetkan.
Akan ada 1.100 ruas jalan tol sepanjang 2015 hingga 2019.
Jalan tol kedua yang juga akan dibangun oleh pemerintah yaitu ini dia Jalan Tol Baru Banten.
Ini jaraknya itu sepanjang 83,9 km akan menghubungkan Serang dan Panimbang.
Berdasarkan data BPJT, ruas tol ini terbagi atas tiga seksi, yakni seksi 1 Serang Rangkas Bitung sepanjang 26,5 km.
seksi dua rangkas bitung bojong sepanjang tiga puluh tiga km dan seksi tiga bojong panimbang sepanjang dua puluh empat empat puluh lima km
Seksi 3 Bojong Panimbang sepanjang 24,41 km.
Untuk membangun proyek ini sendiri, dana yang dibutuhkan itu ialah 9,63 triliun rupiah dan juga izin konsesi yang sama selama 40 tahun.
Dan kita lihat lagi tol baru ketiga yang juga akan dikerjakan mulai dari tahun 2017 ini.
Yaitu Tol Cilenyi Sumedang Dawan atau juga yang kerap disebut dengan Cisumdawu.
Ini menjadi salah satu proyek infrastruktur yang dikebut oleh pemerintah.
Jalan tol sepanjang
jalan tol sepanjang ini
jalan tol sepanjang ini
jalan tol sepanjang ini
jalan tol sepanjang ini
jalan tol sepanjang ini
jalan tol sepanjang ini
Dari 6 seksi yang akan menjadi penunjang Bandara Kertajati di Jawa Barat.
Berdasarkan data monitoring Badan Pengatur Jalan Tol atau BPJT,
Jalan tol ini akan melewati 7 daerah yakni Cileunyi, Tanjung Sari, Sumedang, Cimalaka, Legok, Ujung Jaya, dan Kertajati.
Dan itu dia kalau kita perhatikan dana yang dibutuhkan itu mencapai Rp8,41 triliun.
Dan kontraktornya ialah PT Citra Marga Nusa Pala Persada Tbk.
Baik, jika kita berbicara mengenai jalan tol.
Sebenarnya bagaimanapun juga pembangunan jalan tol memang harus dilakukan.
Untuk meningkatkan efisiensi, mobilitas manusia, dan distribusi produk aneka industri.
Di era Presiden Jokowi, pembangunan jalan tol diharapkan dapat mencapai hingga 1.100 km.
Saat ini 70 tahun merdeka, jalan tol Indonesia baru sepanjang 948 km.
Itu artinya masih butuh perjalanan dan jika jalan tol ini terwujud,
Maka otomatis juga akan menarik investasi lebih banyak lagi ke Indonesia.
Karena investasi tersebut akan tumbuh.
Dipengaruhi oleh dua hal.
Yang pertama ialah fleksibilitas dalam regulasi.
Yang kedua tentu saja infrastruktur.